Tapi lucu juga. Disimpan ah.
Kok itu ada orang?
Kak, tolongin lempar bolanya ke sini dong.
Dia nggak jawab, kayaknya dia nggak denger. Kita samperin aja yuk.
Akhirnya kita sampai juga.
Ati tak tekoni nanging kabeh. Eh, alah, waduh. Itu kayak warga baru deh.
Duh, kasihan amat ya.
Itu kan rumah banyak tuyulnya.
Aduh, bilangin apa enggak ya?
Kalau gak dibilangin boyok.
Enggak sih, Pak.
Cuma kurang nyaman aja.
Rumah ini udah lama kosong ya?
Tapi aman kok di sini.
Dan juga dekat sama tetangga-tetangga.
Setelah rumah ini kita rapihin.
Aku jamin kamu pasti lebih betah lagi.
Dalam waduh tuyul.
Lagi patroli ya?
Bang Dak, itu penghuni yang baru pindah ya?
Kayaknya sih gitu, Bu.
Aduh, apa nggak takut mereka ya?
Rumah ini kan serem.
Dulu penghuni rumah ini sepasang suami istri.
Istrinya itu meninggal pas habis melahirkan anaknya.
Terus bayinya juga ikut meninggal.
Setelah itu rumah ini jadi angker.
Gimana kalau terjadi apa-apa sama mereka ya?
Yaudah, aku ambil barang-barang dulu ya, Ma.
iya bangdek duluan ya
Bilangin apa enggak ya?
Ih, tapi aku takut deh.
Ini Pak RT kan?
Ah, kenalkan saya Tio.
Warga baru yang baru pindah di ujung jalan sana.
Dekat pohon besar.
Oh, sebelahnya Bu Ranti.
Gimana gimana, ada yang bisa dibantu?
Ah, enggak, saya cuma mau info kalau saya baru pindah ke sana.
Kerja di mana, Pak Tio?
Saya pengarang buku.
Wah, kebenaran atuh pengarang buku mau bikin atau buku buat saya ya kan.
Kebetulan saya ini RT teladan.
Karena nggak ada yang mau lagi jadi RT.
Tolonglah bikinlah punya saya lah.
Bisa, Pak, nanti kita bikinkan.

Rafa seneng deh.
Punya tetangga baru.
Jadi Rafa kan nggak takut lagi main di sana.
Pasti nggak ada lagi namanya.
Naon itu, ada apa ini teh?
Aku pernah.
Aku suka main.
Aku suka main bola.
Ini dapurnya.
Tapi lucu juga.
Banget. Tuyul, nggak ada Tadi ada di situ, Pak. Mama lihat sendiri.
Nggak ada, nggak ada. Udah tenangin aja diri kamu. Kamu ini kecapean, ya.
Udah tenang ya, tenang ya.

Dara, nih bajunya Mami. Kasihin ya ke Mami ya. Ini Tante uangnya.
Nah, tante mau bikinin dulu kwitansinya buat Mami. Jadi Zara tunggu dulu ya, duduk aja dulu.
Kak Zara nggak takut pulang sendirian gelap-gelap malam?
Abis itu lewatin rumahnya.
Serem banget yang ada tuyulnya.
Ih, Rafa sih takut.
beneran rafa iya bener
Rafa? Iya benar. Rafa, nggak boleh gitu ah.
Masa kamu malah nakut-nakutin Kak Jara?
Sayang, ini kwitansinya nanti kasihin ke mami ya.
Tapi Zara takut pulangnya, Tante.
Boleh nggak diantar sama Ali?
Pakai cerita tuyul segala.
Ini Rafa aja nganterin.